Ya Indra, sejak menjadi perhatian ya, menyita media sejak diberitakan sudah hampir 5 bulan.
Berarti misteri kasus racun sianida dalam kopi yang menewaskan Wayan Mirna belum juga terpecahkan.
Sulit sekali sepertinya kasus ini ya, sangat kompleks.
Sepertinya. Sepertinya ya, harusnya tidak kompleks ya.
Karena memang sejak awal kasus ini bergulir, polisi hanya menetapkan satu tersangka utama pembunuhan Mirna.
Yakni teman korban sendiri, Jessica Kumala Wongso.
Jessica Kumala Wongso sudah ditahan sejak 30 Januari 2016.
Namun hingga kini berkas penyelidikannya belum dinyatakan lengkap.
Padahal batas waktu penahanan hanya 120 hari.
Jika tidak bisa melengkapi bukti-bukti yang dituduhkan, polisi harus membebaskan Jessica.
Perkara tersebut di atas 9 tahun.
Jadi masih bisa dilakukan penambahan 30 hari diperpanjang 30 hari.
Setelah itu sudah tidak ada lagi.
Pihak Jessica melalui kuasa hukumnya pun sudah siap mengambil sikap jika polisi menambah masa penahanannya.
Jadi ya saya dengar dari berita katanya polisi mau perpanjang.
Hari lagi izin pengadilan.
Dari penetapan pengadilan.
Saya rasa janganlah, keluarkanlah tanggal 28 ini.
Karena tidak ada buktinya.
Polisi belum menemukan bukti kuat maupun saksi kunci yang melihat langsung.
Saat Jessica menuangkan sesuatu ke gelas kopi Vietnam yang kemudian diminum Mirna.
Inilah yang membuat kasus Jessica tidak kunjung bisa di P21.
Kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin menyita perhatian publik karena dilakukan dengan cara tidak biasa.
Mirna tewas akibat racun sianida dalam dosis tinggi.
Yang ternyata bersumber dari kopi yang dipesannya saat berada di sebuah kafe di kawasan MH Thamrin, Jakarta.
Kejadian bermula sesaat setelah korban minum es kopi bersama dua rekannya.
Usai minum es kopi, Mirna mengalami kejang dengan mulut berbusa.
Meski sempat dibawa ke rumah sakit, nyawanya tidak bisa tertolong.
Mirna tewas 6 Januari lalu. Cindy Agustina Tarik.